Gara-gara dituduh mencuri uang, seorang balita di Pasuruan disiksa oleh kakeknya sendiri.
Dalam keadaan telanjang, sang balita didekatkan dengan monyet liar yang galak hingga menangis kesakitan.
Aksi kekerasan pada balita ini terekam kamera warga dan dilaporkan ke petugas kepolisian.
Dalam video amatir, AZ yang dalam kondisi telanjang bulat disiksa oleh HR.
Kakeknya sendiri di depan rumahnya di Desa Brambang, Kecamatan Gondang Wetan, Kabupaten Pasuruan.
Selasa sore 28 November 2017 kemarin.
Dua tangan bocah berumur 5 tahun tersebut dipegang erat pelaku dan terus diterkamkan ke monyet jantan.
Salah satu hewan peliharaan sang kakek.
Meski bocah kelas TKB.
Di desa setempat tersebut ketakutan hingga menangis histeris dan meminta maaf.
Namun sang kakek terus mendekatkan sang bocah ke monyet.
Akibat siksaan tersebut, AZ mengalami luka di tangan, wajah, dan dada hingga sang bocah syok.
Aksi penyiksaan ini dipicu ulah AZ yang dituduh mencuri uang sebesar Rp50.000 milik kakeknya.
Hal tersebut membuat marah pelaku hingga menyiksa si anak yatim tersebut dengan tujuan korban agar jera tak melakukan pencurian.
Ya kasihan, ya.
Lihatnya dia kan masih kecil, udah nggak punya ayah.
Saat ini unit PPA Satreskrim Polresta Pasuruan sudah melakukan penyidikan kasus penyiksaan ini atas laporan kepala desa.
Bahkan terlapor sudah dimintai keterangan di Mapolres, meski demikian belum ditetapkan sebagai tersangka.
Si korban ini dituduh mencuri uang 50.000 oleh kakeknya.
Kemudian korban dipegang kedua tangannya.
Dengan posisi telanjang, kemudian ditakut-takutkan ke monyet.
Az adalah anak yatim yang tinggal bersama kakek dan nenek setelah ditinggal ayahnya Gunawan wafat.
Sementara sang ibu bekerja menjadi penjaga toko di Malang.